Mengetahui informasi terkini soal perkembangan jemaah Indonesia di Tanah Suci, kita langsung bergabung dengan jurnalis dari Kompas.com, ada Hairina Nasution di Bir Ali, Madinah.
Assalamualaikum, selamat siang waktu Indonesia, Hai Rina.
Ini Hairina bisa diceritakan kepada pemirsa Kompas TV bagaimana kegiatan yang dilakukan jemaah haji Indonesia di Bir Ali saat ini.
Waalaikumsalam, selamat pagi pemirsa Kompas TV dan Ian.
Bisa saya laporkan dari Bir Ali Madinah, pagi ini telah berangkat satu kloter jemaah haji Indonesia gelombang pertama yang mengambil mikot di Bir Ali, 11 km dari kota Madinah.
Mereka akan berangkat ke Mekah untuk menjalankan ibadah umroh wajib sebagai rangkaian dari ibadah haji.
Di Bir Ali, jamaah haji Indonesia berihram, kemudian mengambil wudhu dan sholat sunnah 2 rakaat.
Setelah mengenakan ihram dan berniat untuk melakukan ibadah umroh, maka sejumlah larangan akan diterapkan kepada jemaah haji.
Perjalanan dari Madinah ke Mekah akan ditempuh sekitar 6 jam.
Jadi nanti setelah sampai di Mekah, jemaah haji Indonesia akan masuk ke hotel dulu sebelum kemudian menjalankan umroh wajib sore harinya.
Hari ini ada 8 kloter yang berangkat ke Mekah dengan menggunakan sekitar 80 bis dengan sekitar 3.000 jemaah haji.
Begitu yang dilakukan oleh jemaah haji sebelum berangkat ke Mekah dari Madinah.
Lalu bagaimana dengan jemaah lansia ini, Hairina? Apakah ada pendampingan khusus ataukah ada perlakuan khusus bagi jemaah lansia ini di Mekah?
Ya, betul. Betul. Untuk jemaah lansia yang tidak mungkin turun dari bis dan melaksanakan sejumlah prosesi, maka dilakukan di atas bis.
Kementerian Agama khususnya panitia penyelenggara ibadah haji telah menyiapkan.
Sejumlah antisipasi untuk lansia di
Antaranya mereka disediakan pendamping khusus, lalu ada juga bagi yang mungkin butuh untuk ke toilet disediakan pamper.
Lalu ibadah juga dilakukan di atas bis dengan didampingi oleh pendamping dari petugas haji.
Berarti artinya memang kegiatan ini juga dilakukan secara ramah lansia agar memang penanganan dan juga pendampingan juga dilakukan secara khusus.
Begitu agar ibadah haji ini dapat berlangsung secara lancar.